Nasib proses hukum Novanto bakal ditentukan dalam beberapa hari ke depan.
Rencananya sidang perdana perkara KTP elektronik dengan terdakwa Setia Novanto akan digelar pada Rabu 13 Desember mendatang.
Jika persidangan perdana ini jadi terwujud, maka pra-peradilan Novanto otomatis gugur.
Sementara itu hingga saat ini Mahkamah Kehormatan Dewan juga belum mengambil keputusan terkait status Novanto sebagai Ketua DPR.
Adu cepat dan adu strategi antara Setya Novanto kontra KPK kembali bergulir.
6 Desember KPK melimpahkan berkas perkara Novanto ke pengadilan agar perkara dugaan mega korupsi KTP elektronik ini bisa segera disidangkan.
Namun manuver KPK tidak serta-merta menggugurkan sidang pra-peradilan yang diajukan oleh Novanto di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Pasal 82 Kitab Hukum Acara Pidana yang dikuatkan oleh putusan Mahkamah Konstitusi 2016.
Menyatakan pra peradilan baru gugur ketika sidang perdana digelar di meja hijau.
Rencananya sidang perdana Novanto sebagai terdakwa bakal digelar pada Rabu 13 Desember.
Sementara itu putusan pra-peradilan diperkirakan akan dibacakan oleh Hakim Tunggal Kusno pada Kamis ataupun Jumat.
Dengan skenario ini, Wakil Ketua KPK Laode Syarif menilai proses pra-peradilan tidak relevan lagi dilakukan karena seluruh berkas sudah diserahkan oleh KPK kepada pengadilan.
Biasanya kan kalau sudah pokok.
Perkaranya dilimpahkan untuk menguji pra peradilan itu menjadi tidak relevan.
Karena itu kami berharap bahwa pengadilannya menunggu saja atau dimasukkan sebagian itu dalam proses materi perkaranya.
Tetapi kami berharap bahwa penentuan waktu persidangannya dilakukan dalam waktu yang sangat dekat.
Kendati sidang perdana bakal digelar Rabu depan, namun tidak sedikit juga pihak-pihak yang khawatir ada manuver-manuver yang bisa menunda persidangan perdana.
Tidak hanya proses hukum Novanto yang masih belum pasti, tapi juga posisinya sebagai ketua DPR.
Kendati sudah memeriksa Novanto di tahanan KPK hingga saat ini.
MKD belum membuat keputusan soal nasib jabatan Novanto.
Namun menurut Undang-Undang MD3 dan Tata Tertib DPR, pimpinan DPR akan diberhentikan sementara jika dinyatakan sebagai terdakwa dalam tindak pidana dengan ancaman 5 tahun penjara atau lebih.
Namun bagi sebagai kelompok masyarakat sipil,
Langkah menunggu dari MKD ini menunjukkan.
Mahkamah tidak berdaya di hadapan Novanto.
Buat publik selesai. Kita punya ketua DPR yang bermasalah dan sudah tidak layak lagi memimpin DPR itu, karena itu harus segera diganti.
Caranya bagaimana? Nggak mau tahu masyarakat. Serahkan kepada DPR untuk segera mengakhiri.
Nah, sekarang Mahkamah Kehormatan Dewan kan udah mulai berapa ya?
Dengan berbagai penjelasan.
Dengan berbagai argumentasi.
Intinya, Mahkamah Kehormatan Dewan tidak berani membuat keputusan tegas terhadap Pak Novanto.
Jadi alasan yang bisa digunakan tentu saja aturan.
Tapi intinya Mahkamah Kehormatan Dewan tidak berani mengambil sikap yang tegas terhadap Pak Novanto.
Dan fakta itu jelas sekali.
Posisi Novanto memang kian sulit.
Selain menghadapi tuntutan hukum dan etika jabatan di parlemen.
Ia pun ditinggal oleh dua orang pengacaranya yang selama ini setia membela.
Otto Hasibuan dan Fredrich Yunadi resmi mengundurkan diri sebagai kuasa hukum Novanto.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Kejar mengejar antara sidang perdana perkara KTP elektronik dengan terdakwa Setia Novanto.
Dengan putusan sidang pra-peradilan akan menentukan nih nasib Setia Novanto berikutnya.
Strategi menjadi pertaruhan antara kubu KPK dan juga Novanto pastinya.
Sementara kendati menjadi pesakitan di tahanan KPK.
Nama Novanto pun hingga hari ini masih bertengger gemilang di posisi ketua DPR.
Untuk membahasnya malam hari ini saya sudah ditemani ada Kang Asep Iwan Iryawan.
Dosen hukum pidana dari Universitas Pajajaran.
Terima kasih Kang Asep sudah kita impor dari Bandung langsung hari ini.
Kemudian ada Bang Lusius Karus, peneliti dari Formapi.
Terima kasih Bang Lusius sudah datang malam hari ini.
Saya akan ke Kang Asep dulu.
Ini update-nya melihat kan minggu lalu kita ada di sini juga.
Memprediksi apakah KPK akan cepat pemberkasan.
Kemudian kalau tadi Kang Asep masih ingat sekali minggu lalu bilang.
Kalau KPK sampai telat dan pra peradilan putus, pasti KPK kalah.
Nah, itu kan skenario pesimis.
Kalau melihat apa yang terjadi, fakta-fakta seminggu terakhir?
Masih pesimis atau ada lebih optimis?
Sekarang kan bicara waktu.
Kan saya pernah katakan pra peradilan diatur pasal 82 dibutur seminggu.
Jatuhnya pada tanggal 14.
Kemudian berkas perkara sudah masuk.
Diputus tanggal 13.
Itu pasalnya jelas pasal 27 Undang-Undang Pengadilan Tipikor.
Ya, 3 hari menerima berkas, dia menentukan majelis.
Paling lambat 7 hari dia harus sidang.
Ketika pra peradilan akan diputus tanggal 14.
Kemudian sidangnya akan di sidang pertama perdana tanggal 13.
Pasal 282 ayat 1 huruf D dan tafsiran Mahkamah Konstitusi 102 2016 mengatakan.
Kalau pra peradilan belum diputus, ya, peradilan belum diputus.
Sidang perdana dimulai, sidang perdana tanggal 13, pra 14.
Ya gugurlah perkara itu.
Tapi pra peradilan pasti akan putus kalau misalnya akan putus tanggal 14 kan?
Jadwalnya kan udah jelas.
Terus mengumumkan bahwa sidang ini akan diputus tanggal 14.
Nggak mungkin dimajuin lagi, wong sidangnya dibacakan tanggal 14.
Konsekuensi hukumnya apa?
Ya kan belakangan, berarti kan pra peradilan belum diputus.
Tanggal 13 sidang perdana udah mulai di pengadilan Tipikor.
Sidang perdana apa pun acaranya sekali lagi.
Sidang perdana itu ada sidang yang dibuka, terbuka untuk umum.
Berita acara hari memeriksa, menerima.
Ya, anda telah diperiksa, itu sidang perdana.
Mau hari itu nanti terdakwa aja nggak ada, kayak mau sakit lagi, kayak mau nabrak tiang listrik lagi, kayak nggak ada urusan.
Yang penting hari itu sidang nyatakan dibuka, terbuka untuk umum.
Karena berkas telah diperiksa.
Kalau berkas telah diperiksa ya, yang menurut penafsiran Mahkamah Konstitusi adalah sidang perdana itu.
Sidang perdana. Ini kan belum diputus, baru besok.
ya iyalah itu kata delapan puluh dua
ayat satu huruf deh
Kata 82 ayat 1 huruf D.
Kecuali kalau memang nggak bisa baca huruf itu atau nggak bisa itu namanya buta huruf.
Kalau ada permintaan misalnya, kalau kita lihat kan di wawancara di beberapa media, Hakim Kusno, Hakim pra peradilan sendiri meminta agar ya dipertimbangkanlah majelis hakim untuk sidang jadwal sidang tipikor ini dipertimbangkan dengan sidang atau keputusan pra peradilan sehingga lebih fair secara hukum.
Permintaan-permintaan personal seperti ini bisa dipertimbangkan.
Boleh aja, mungkin ke Kusno keluar di sini.
Ya ngapain gue putus 14 juga percuma gue capek-capek bikin putusan.
Ujungnya gugur, mending dicabut aja kan.
Nah, kalau gugur kan nggak ada artinya kan.
Mending dicabut, kalau dicabut kan selesai.
Jangan sampai orang sekarang menuduh bahwa ini akal akalan KPK.
Tidak, ini bukan akal akalan KPK.
Pra peradilan adalah hak dari tersangka, keluarganya atau penasihat hukumnya. Kewajiban penyidik wajib segera kalau lengkap, penuntut secepatnya. Ketika penuntut dapat juga secara
Kan nanti untung penasihat hukumnya sudah keluar sekarang.
Kalau menanyakan dasar hukum kan.
saya sebut satu ratus sepuluh
Nah, sekarang kalau setelah penuntut umum resmi, minta juga segera pengadilan.
Pengadilan juga segera.
Jadi artinya apa?
Aturan hukum, ketika aturan hukum telah menentukan pra peradilan ini diputus, 82 ayat 1 mengatakan.
Selama belum diputus menang.
Jadi kalau sekarang katakanlah sekarang hakimnya Kusno mengatakan pra peradilan adalah permintaannya, kita hormati itu kan.
Atau meminta misalnya Hakim Kusno meminta tolonglah Pak Hakim apa sidang perdananya agak diundur supaya.
Oh ya nggak boleh. Nggak boleh.
Kan ada saya juga ketawa.
Ada advokat mengatakan.
Sejak kapan bisa menunda?
Itu malah perintah undang-undang, kata-katanya kan sering katakan.
Wajib, kalau enggak haram.
Segera cepat kan.
Paling lambat 3 hari 7 hari.
Nah, kalau pengadilan sekarang tidak menetapkan hari itu, dia melanggar undang-undang.
Ketika sekarang telah menetapkan tanggal 13, itu sudah maksimal dia kan.
Nggak bisa ketika pra peradilan ini harus mundur.
Ini dua perkara yang berbeda.
Ketika hak dan kewajiban dipertentangkan.
Yang sidang tipikor ini ya.
iya itu kan kalimatnya apa tadi
Wajib segera secepatnya.
Harinya sudah ditentukan.
Itu pasalnya jelas kok.
Tapi kalau misalkan suruh tunda ini nunggu ini sejak kapan?
Dua hal beda.
Meskipun diminta dengan baik-baik, dengan pola itu.
Boleh saja. Mintanya di Monas sambil berdoa rame-rame.
Sebelum ke Bang Lusius, saya mau tanya ke Kang Asep.
Ini kan masyarakat juga ini masih harap harap cemas, masih galau.
Apakah karena perbedaan waktu yang sangat tipis?
Apakah nanti memungkinkan adanya manuver manuver?
Yang membuat sesuatu yang diprediksi sangat matang.
Oleh Kang Asep ini bisa kemudian miss.
Pertanyaan saya, apakah bisa ada faktor faktor lain di luar persidangan?
Atau faktor faktor hukum misalnya.
Yang membuat sidang perdana ini quote unquote menjadi tertunda?
Pokoknya yang penting hakim itu harus sidang tanggal sekian.
Bisa nggak ditunda?
Ya nanti akan bisa. Nanti kalau malah gini, paling jelek aja ya katakan.
Ketuanya harusnya nggak ada.
Tetap hakim anggota tertua akan memimpin sidang.
Sidang perdana.
Kan itu nanti segini.
Apakah tanggal 13 sidang atau bukan pertanyaannya?
Nanti kan berita acaranya berita acara pertama.
Nah, kan MK telah menyatakan.
Pelimpahan berkas itu yaitu sidang perdana.
Sidang perdana itu apa pun terjadi yang penting hari itu.
Sekali lagi apa pun judulnya.
Ketika dibuka itu ada hari sidang pertama.
Ini sidang perdana kan, memeriksa.
Nah, katakanlah sekarang paling jelek ya.
Udahlah kalau misalkan terdakwanya sakit.
Kan pengacara dua nggak ada misalnya gitu, mundur. Gini, atau tetap lama misalkan.
Nggak ada pengacaranya.
Hari itu hakim wajib menunjuk penasihat hukum.
Kalau dia tidak mampu.
Karena hakim ancamannya 5 tahun.
Hakim harus menunjuk penasihat hukum.
Gratis dari negara.
Katakanlah sekarang terdakwanya juga nggak ada hari itu.
Ya sidang kan mimpin.
Sidang hari ini sesuai dengan panggilan.
JPU pasti hadir dong.
Nggak mungkin penuntut umum KPK nggak hadir.
Wong tahanannya di KPK.
Nah, bila perlu perginya bareng-bareng dong.
Kalau sakit itu juga bisa.
Yang menentukan dia sakit atau tidak kan sekarang dokter KPK.
Kalau terdakwa tidak hadir itu tetap harus dibuka?
Ya kan sidang dinyatakan dibuka sidang pertama.
Jadi intinya adalah konklusi.
Tidak ada satupun faktor yang bisa membuat sidang perdana ini tertunda.
Karena kalimatnya kan tidak ada.
Pelimpahan berkas itu ditafsirkan oleh MK sidang perdana.
Hari itu sidang perdana.
Itulah sidang perdana, sidang pertama.
Dan pasti tanggal 13 tidak mungkin mundur ya?
Kan sudah ditetapkan majelisnya sidang tanggal 13 dipimpin oleh Yanto.
Katakanlah hari itu ada hantu blow.
Ya, iya itu makanya hantu blau yang.
Di luar perkiraan nalar publik gitu misalnya.
Ya paling menurut saya perkiraan kalau hari itu ada gempa.
Bencana banjir melanda, ke pengadilan tertutup dengan angin bah gitu kan.
Itu nggak ada sidang karena memang keadaannya darurat gitu kan.
Nah, tapi kan kalau kena angin bah darurat.
Masa selatan nggak kena, pusat kena gitu kan.
empat belas empat belas bisa putus jadi pra peradilan
Nah, putus pra peradilan, nah kita berharap.
Nah, apakah sekarang udahlah 13 tidak terjadi karena ada bencana alam.
Bisa, bisa terjadi.
karena bencana apa kita nggak tahu
Gunung Sahari meletus di situ misalkan.
Wah, Gunung Sahari meletus, ketutuplah.
Jalan pengadilan di situ.
Selatan kan tidak meletus, diputuskan.
Nah, pra peradilan. Nah, tinggal sekarang.
Apakah Kusto akan kembali yang disebut pra peradilan tuh?
Masuk nggak kategori itu yang dimintakan sekarang?
Kalau itu apa dugaan yang akan terjadi akan terjadi.
Oke, saya mau tanya Bang Lusius.
Ini kan prediksi hukumnya bahwa ini sesuai dengan skenario optimisme.
Bahwa KPK bisa melenggang di pengadilan tipikor.
Dari perspektif politik dan etik ini.
Melihat perkembangan terakhir.
Kayaknya tidak ada peluang lagi untuk membela diri.
Secara politik dan juga harga diri.
Karena pra peradilan otomatis akan terkubur.
Jika pengadilan tipikor ini berlangsung.
Dalam perspektif Anda seperti apa, Bang Lusius?
Ya, saya kira kalau dari perspektif hukum tadi itu kelihatan.
Optimisme itu sejak awal gitu ya.
Kita melihat KPK gitu firm dengan langkah langkahnya.
Walaupun ada pra peradilan pertama gitu ya.
Tapi kemudian itu semua tidak mengganggu proses.
Yang juga dilakukan oleh KPK untuk menetapkan kembali.
Pak Setia Novanto menjadi tersangka gitu ya.
Dan sekarang saya kira memang.
Dengan proses dan juga optimisme dari proses hukum itu rasa rasanya.
Tidak ada alasan juga untuk pesimis gitu bahwa.
Akan terjadi perubahan dalam waktu dekat gitu.
Baik di DPR maupun di Partai Golkar gitu.
Saya membaca tadi 1-2 jam sebelum ini tadi.
Ada surat yang katanya dikirimkan oleh Pak Setia Novanto.
Itu pengunduran dirinya gitu ya.
Sudah keluar tuh bang ya?
Walaupun masih dikatakan surat tidak resmi gitu ya. sahih atau
Bodong. Belum tahu. Dikatakan.
Belum dikonfirmasi ya?
Tapi sudah mulai ada sinyalemen bahwa.
Keterdesakan yang dialami oleh Pak Setia Novanto.
Saya kira memang mau tidak mau.
Kalau dia tidak ingin kemudian mendapatkan status.
Pemberhentian dari MKD misalnya.
Ya minimal seperti yang di kasus pertama Papa Minta Saham dulu itu.
Dia kemudian secara atau berinisiatif mengajukan pengunduran diri.
Mungkin itu skenario yang akan dilakukan oleh Pak Setia Novanto.
Tapi kelihatan betul bahwa.
Bagaimana misalnya di Partai Golkar sendiri.
Aroma untuk Munaslub itu begitu kencang dan itu.
Saya kira mengekspresikan bahwa memang orang orang di Partai Golkar sendiri.
Sudah mengatakan selamat tinggal kepada Setia Novanto.
Tapi itu kan untuk orang lain misalnya.
Sudah terdesak mungkin akan kalah.
Tapi Setia Novanto kan sudah membuktikan berkali-kali.
Dengan kondisi yang sangat terdesak.
Toh dia bisa melewati keterdesakan itu dengan cukup baik.
Secara matematika politik gitu.
Anda lihatnya nggak ada, there is no chance lagi.
Iya, saya kira anti klimaks itu ya.
Ketika dia ini dikenal sebagai tokoh yang licin.
Seperti belut orang bilang gitu ya.
Tapi penangkapan yang dilakukan oleh KPK.
Atau proses yang dilakukan oleh KPK.
Sampai berani kemudian ditahan di rutan gitu.
Itu saya kira menjadi anti klimaks dan menguburkan dalam tanda petik gitu ya.
Dan itu bisa dengan mudah kemudian direspon.
Oleh politisi-politisi yang memang sejak lama.
Menginginkan untuk mengganti atau menggeser Pak Setia Novanto ini.
Itu mulai kelihatan sekarang gitu.
Dengan panasnya kemudian aroma Munaslub di Partai Golkar.
Oke, jadi memang ini apa namanya?
Konfirmasi terakhir informasi yang kita dapat.
Pak Novanto sudah mengeluarkan surat pengunduran diri.
Meskipun kita harus mengkonfirmasi lagi kebenaran informasi itu ya.
Kalau nggak salah di undang md tiga kan terdakwa.
Kalau statusnya terdakwa ya sudah.
Betul. Ya. Pemberhentian sementara.
Itu akan kita bahas di segmen berikutnya.
Tapi satu pertanyaan lagi, Kang Asep.
Bahwa selain kalau tadi kan tidak mungkin sidang perdana tipikor itu dimundurkan.
Kecuali hal-hal yang di luar kendali kita seperti hantu blau tadi.
Apakah mungkin putusan sidang pra peradilan itu dimajukan sebelum sidang perdana?
Dijawabnya apakah mungkin itu di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut.
Tadi kita meskipun Kang Asep dan juga Bang Lusius sudah perspektifnya sangat optimis.
Bahwa secara politik akan lengser, secara hukum juga akan berlanjut di pengadilan tipikor.
Dengan segala posibilitas-posibilitas, tapi kita masih mencoba meraba sebenarnya.
Apakah ada posibilitas lain misalnya kalau tadi katakan Asep.
Pengadilan perdana tipikor, sidang perdana tipikor sendiri tidak akan mungkin diundurkan.
Kecuali ada hal-hal yang hantu blau tadi yang tadi kita bahas.
Tapi apakah mungkin pra peradilan itu dimajukan putusannya untuk bisa mengantisipasi ini?
Sebelum dijawab, kita dengarkan ada ahli hukum pidana yang mengatakan sebenarnya.
Dimajukan sajalah untuk melihat asas fairnessnya sehingga Novanto sendiri mendapatkan.
Quote unquote keadilan yang diinginkan.
Menurut saya, saya kira sebaiknya juga demi keadilan.
Ya, saya kira hakim itu harus mempercepat sidang itu, ya tidak harus menunggu itu.
Karena hakim itu sudah menunda satu minggu.
Padahal menurut undang-undang kan harus 7 hari. Sidang pertama yang lalu itu di minggu ini.
Jadi menurut rasa keadilan, menurut saya ya sebaiknya itu diputus ya secepatnya hari Selasa sebelum diinikan. Karena apa?
Sangatlah dirugikan ya, sangatlah dirugikan kepentingan seseorang dalam hal ini Pak Novanto.
Ternyata apabila betul permohonannya dikabulkan.
Tetapi karena ada masalah waktu sehingga permohonannya itu digugurkan, itu kan saya.
Siapa mau berpendapat ABCD di republik ini boleh saja.
Tapi secara perspektif hukum, prosedur hukum gitu.
Ya hanya orang gila aja yang punya pikiran.
Kan apa sih si Kusno nih buka rekamannya, kalau bisa ada rekaman biar adil.
Kusno kan menentukan bahwa akan diputus tanggal 14.
Nah, katakanlah besok tuh Senin, tanggal berapa? 11, pembuktian kan.
Pembuktian dari kedua pihak, Selasa kedua pihak.
Rebo udah berani mutus, ya katakan.
Kalau KPK sekarang kalau akal akalan nanti KPK nggak usah datang aja.
Kalau nggak suka datang, apakah itu tidak bisa melanjutkan putusan?
Nggak bisa, itu haknya hak para pihak. Kan nanti dianggap tidak menggunakan haknya.
Tapi kan ini code kalender jadwal sidang sudah ditetapkan oleh Kusno akan diputus tanggal 4.
Nah, itu kan dalam persidangan udah dikatakan, udah ngatur waktunya. Hari ini, Senin, Selasa, Rabu udah ditentukan.
Kita jatuh tanggal 14, itu berkali-kali.
Nah sekarang apa itu kan fakta di persidangan ya. Sekali lagi Kusto telah mengaturkan jadwal.
Oke lah sekarang pindahin ke hari Selasa. Justru publik akan bertanya.
Anda udah tentukan 14 kok Anda majukan, ada apa?
Sebenarnya boleh nggak kalau Selasa?
Sekarang tinggal kita sidang Senin. Senin ada sidang nggak? Nah, sedang apa?
Ucapannya alasannya Senin. Kalau misalkan Senin, ayo kita putus Selasa.
Justru kita akan semakin tertawakan. Anda akan diputus tanggal 14, ada apa dimajukan?
Itu kan secara.
Logika akan ditertawakan, tapi prosedur hukum, aturan hukum memungkinkan nggak manuver seperti itu?
Ini bisa dianggap manuver.
Begini, kan di selatan itu kalau menyangkut tokoh-tokoh besar, apalagi pra peradilan, ya mungkin aja gitu kan.
Ada nggak kayak misalnya yang mungkin-mungkin aja tapi tanpa logika?
Kalau saya sih, kalau udah tentukan sidang tanggal sekian, bisa tanggal sekian.
Itu kan ditulis di berita acara.
Nah, kalau tiba-tiba mensok dikedepankan, ya silahkan aja gitu kan.
Cuman sebenarnya ya udah tercatat dalam sejarah hukum bahwa udah menentukan tanggal 14.
Dimajukan tanggal 12.
Tapi memungkinkan ya, secara prosedur memungkinkan ya Kang?
Peraturan nggak ada yang dilanggar secara etik hukum, secara
Kan udah dibuat code kalendernya.
Itu Kusto udah mengatakan kita akan putus 14.
Senin sidangnya apa, Selasa sidangnya apa, Rabu apa, dituliskan.
Supaya KPK cepat, ini cepat, pembuktian ahli cepat dan sebagainya.
Pertanyaan saya, kalau sampai nanti Senin atau Selasa dia menentukan akan Selasa.
Nah, KPK kan bisa protes itu.
Udah nggak usah saran saya.
Ini bukan akal akalan.
Saran saya di sini.
Lebih baik KPK nggak usah masukkan bukti.
Saya minta mundur, nggak usah datang.
Kalau nggak usah datang, apakah tidak mengundurkan niat Kusno untuk menetapkan atau memutuskan?
Buktinya keterangannya mau denger.
Kan besok mau dengar jawaban.
Kalau dengan aspek tadi, ini supaya fair, supaya fair.
Jadi Pak Novanto yang dipersilakan membela diri, ada mekanisme peraturannya.
Supaya diputus dulu supaya harga dirinya bisa diselamatkan lewat pra peradilan.
Faktor keadilan itu seperti apa?
Hanya orang bodoh lah buku acara mengatakan keadilan.
Hukum itu tujuannya keadilan, kepastian, kemanfaatan.
Sekali lagi bodoh.
saya nggak usah takut laporkan ke baris kim saya tanda
Kalau aku acara itu bicara kepastian aturan main.
Ya, jadi 82 itu paling lama 7 hari diputus.
Bicara aturan.
Ini belum bicara keadilan.
Belum bicara keadilan.
Artinya apakah penetapan tersangka?
Ataukah penangkapan, penahanan.
Sesuai prosedur atau enggak?
Itu aturan main.
Bukan bicara keadilan sekali lagi.
Bukan bicara kalian.
Keadilan itu tadi.
Ketika Anda diadili, adil nggak?
Nah, itu substansi.
Tapi kita kan 7 hari, 40 hari itu tuh aturan main.
Jadi jangan misalnya, nah, sekarang pra peradilan itu diatur pasal 82.
Diputus paling lama 7 hari.
Kusno sudah menentukan.
Itu aturan, itu adalah kepastian.
Bukan bicara keadilan.
Sekarang Pak Setia Novanto mengajukan pra peradilan.
Setia Novanto mengajukan pra peradilan.
Jadwal sidang sudah ditentukan oleh Kusto.
Jatuhnya hari Selasa.
Nah, tadi ada yang mengatakan, siapa pun yang mengatakan.
Demi keadilan dipercepat.
Kalau dipercepat bukan demi keadilan.
Harusnya demi kepastian.
Nah, tapi kan kepastian sudah ditentukan tanggal 14.
Itu aturan main acara sendiri.
Haknya tersangka untuk mengajukan.
Nah, hakim itu tentukan jadwal.
Kemandirian hakim diuji di situ.
Jadi bukan karena untuk memberikan rasa keadilan yang betul-betul adil.
Sehingga dua-duanya bisa terbuka.
Nggak bisa ya?
ini harus dipahami dulu
Ini karena kita kan orang awam nih.
Enggak, makanya harus dijelasin.
Pra peradilan itu hak tersangka.
silahkan diatur dari pasal satu butir sepuluh tujuh ribu tujuh ratus delapan puluh dua
Dari mulai apa yang pra peradilan, jangka waktunya.
yang sering saya katakan seminggu
Dulu mah malah mundur 2 minggu tuh.
nggak pernah seminggu
Sekarang aja juga malah aneh.
Saya teriak ke sini.
Tiap hari dulu sidang gue.
Maka seminggunya bukan.
Seminggunya itu bukan dari pemeriksaan.
Di awal pemeriksa perkara.
Saya sidangnya tiap hari dulu.
Kan maksudnya yang formulir.
Buka rekaman saya di sini.
Nah, sekarang juga mungkin oke lah sekarang kejar seminggu.
Kan Kusno menentukan tuh jadwal sidang 14.
Nah, ini juga hak kemandirian hakim ini.
Dia ditentukan oleh undang-undang yang tadi.
Wajib segera secepatnya 3 hari, 7 hari.
Dia menentukan 13.
Nah, ketika sekarang ada ketahuan.
13, ini 14 akan gugur.
Kemudian 14 akan dimajukan.
Ini jangan disebut akal akalan.
Jangan bicara keadilan di sini.
Nah, katakanlah sekarang.
Oke, kita terima.
Udahlah jangan tanggal apa? Selasa, Selasa, Selasa.
Supaya bisa fair gitu kan.
Pengadilan juga diuji.
Pertanyaan saya sekarang kalau dimajukan ke 14.
Kenapa dulu waktu Kusno menentukan 14?
Kenapa bukannya kemarin?
Kan udah tahu dia.
Kan dia juga hakim tipikor, Kusno ini.
Pasti paling lama 13 jatuh.
Kenapa nggak dijatuhkannya sebelum 13?
Oke, ini pertanyaan saya.
Sebelum ke Bang Lusius lagi sekali lagi ya.
Supaya kita ngerti semua nih Kang.
Hakim Kusno memajukan putusan.
Misalnya satu hari sebelum sidang perdana.
Dengan keputusan misalnya.
Menggugurkan tersangka Novanto misalnya.
Misalnya seperti yang Anda prediksi kemarin, Kang Asep.
Apakah pengadilan tipikor juga akan tetap bisa berlangsung?
Dengan terdakwa Novanto pada hari Rabunya sesuai dengan.
Ya kalau itu malah lebih bagus.
Kalau sebelum sidang dipisahkan.
Tadi saya bilang kan nekat kalau dimajuin.
Tapi katakanlah dia nekat.
Tapi bagus misalnya putusan sesuai harapan kebanyakan masyarakat.
Ya nggak ada pahala.
yang sama lebih bagus
Sudah gugur duluan ya sidang sidang mah.
Dua-duanya harus berjalan.
Dan itu tidak menggugurkan sidang perdana.
nggak ada nggak ada urusan
Sidang perkara harus tetap tanggal 13 harus sidang.
Ya, tanggal katakanlah ini dimajuin tanggal 12 kebetulan isinya gugur.
Ya kebetulan alhamdulillah puji Tuhan, haleluya. Bang.
Bang Lusius, Anda punya perspektif nggak terkait ini?
Ini kan faktor keadilan.
Orang kan ingin namanya atau harga dirinya paling tidak.
Quote unquote bersih jika misalnya memang pengadilan pra peradilan itu.
Memutuskan bahwa dia tidak layak ditersangkakan.
Anda aspek aspek seperti ini perlu dipertimbangkan nggak sih?
Untuk marwah juga nih, marwah seorang Setia.
Lebih logis yang dijelaskan oleh Kang Asep tadi gitu.
Kita bicara tentang proses sekarang ini kan.
Masih proses peradilan, masih proses hukum terhadap Pak Setia Novanto.
Jadi bicara soal pencarian keadilan gitu ya.
Dan saya kira dalam proses pencarian keadilan di sektor hukum itu ya.
Kepastian itu yang paling tepat.
Jadi kalau sudah ditentukan tanggal 14 ya tanggal 14.
Ketika kemudian ada perubahan perubahan yang.
Munculnya seperti mujizat gitu atau apa gitu untuk kepentingan tertentu.
Lalu itu yang menjadi pertanyaan.
Dan saya kira memang selama ini banyak sekali terjadi hal hal seperti itu di dunia hukum gitu ya.
Itu yang membuat kita kemudian kadang-kadang merasa pesimis dengan proses hukum.
Jadi sesemangatnya Kang Asep itu kadang-kadang justru yang terjadi sebaliknya gitu di pengadilan gitu.
Iya, karena ini menghadapi seorang politisi yang senior yang punya akses kekuasaan.
Akses keuangan yang juga besar.
Tapi itu cerita lama.
Jadi Anda
anda lihat ini cerita lama
Jadi saya kira sudah lewat semua cerita.
Episode-episode baru. Gitu ya.
Mungkin ada satu dua orang, tapi saya kira mereka pun dengan semakin terpojoknya Pak Setia Novanto.
Saya kira mereka pun tidak berani untuk memunculkan pengaruhnya itu sampai ke pengadilan seperti itu.
Karena itu hanya akan membuat mereka semakin terpojok.
Saya kira ketika kemudian KPK berhasil memastikan proses proses yang harus dilalui oleh Pak Setia Novanto.
Pada saat yang sama saya kira.
Kekuatan secara politis dari Pak Setia Novanto itu berhasil digerus atau digerogoti.
Dan setiap kemudian ada upaya untuk menempatkan Pak Setia Novanto sebagai tokoh yang masih besar atau powerful.
Itu saya kira akan selalu dianggap sebagai upaya upaya yang justru oleh publik akan dianggap sebagai desain yang saya kira memang tidak akan disukai lah.
Ya, sebagai quote unquote pro korupsi lah misalnya gitu ya.
Tapi kalau dari perspektif Anda, dari pergerakan di Partai Golkar.
Kemudian apa yang dilakukan kawan-kawan di Mahkamah Kehormatan Dewan yang punya otoritas untuk bisa menentukan ini ketua DPR apakah tetap lanjut atau akan berhenti.
Anda lihat dua duanya seiring sejalan atau memang berusaha masih berusaha semaksimal mungkin untuk paling tidak menyelamatkan Novanto?
Karena saat ini, hingga saat ini MKD sendiri kan belum menentukan atau memberi keputusan apa apa, Bang Lusius.
Ya, saya kira yang terjadi di DPR mereka melempem gitu ya.
Itu tidak mengherankan karena solidaritas dalam kasus Pak Setia Novanto ini memang sejak awal sudah ditunjukkan gitu.
Jadi tidak mungkin berharap bahwa ada inisiatif dari DPR untuk memastikan Pak Setia Novanto ini diberhentikan gitu.
Anda lihat itu memang ada melempem. Faktor yang membuat melempem.
Kita tidak pernah mendengar ada suara perlawanan atau suara dari internal DPR untuk mempercepat proses melalui MKD.
Padahal jalan untuk itu sangat terbuka gitu ya.
Dan saya kira tidak mengherankan kalau DPR itu seperti itu.
Karena sejak awal kita tahu ada begitu banyak nama yang disebut di DPR dan tidak ada orang yang kemudian bisa mengklaim dirinya bersih di DPR gitu.
Jadi saya kira situasi itu aja membuat mereka kehilangan kepercayaan diri sebelum melakukan sesuatu.
Ya, jadi akhirnya publik menilainya, oh ini MKD lamban sekali gitu. Betul. Dan
Kebetulan juga DPR saya kira melihat ada gerakan cukup aktif di Partai Golkar.
dan mereka mungkin memilih lebih baik menunggu
Mungkin memilih lebih baik menunggu inisiatif dari Partai Golkar.
Karena memang prosedurnya juga partai punya hak kemudian untuk memberhentikan seorang kader yang kebetulan menduduki posisi ketua DPR gitu.
Jika MKD secara politik quote unquote memilih untuk menunggu keputusan Partai Golkar, dampaknya bagi publik, bagi marwah lembaga DPR.
Kan ini sudah sebulan kali ya Bang ya.
Sudah nggak ada ketua DPR mungkin ya.
Hampir sebulan kali ya.
Ini apa dampaknya jika memang menunggu keputusan politik yang hingga saat ini pun Munaslup
Kita belum tahu kapan kepastiannya.
Dijawabnya di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Nah, ini kan kita sekarang menanti-nanti nih.
Kira-kira apa langkah langkah hukum, langkah langkah politik yang bisa dilakukan untuk mengisi kekosongan sudah hampir sebulan kita nggak punya ketua DPR.
Nanti sebelum saya minta pendapat Bang Lusius.
Apa yang perlu di.
Akselerasi oleh MKD sendiri.
Ini ada salah satu pendapat dari Ketua DPD Partai Golkar Yogyakarta yang menginginkan sebenarnya Ketua DPR nanti yang dari Golkar ya digantinya setelah keputusan Munaslub lah.
Jadi biar ada keputusan definitif politik yang punya legitimasi.
Kita lihat pernyataannya.
Jadi kami menolak apabila keputusan DPP pleno besok justru menimbulkan masalah.
Artinya masalah Munas.
Terakhir ulur sudah mau memutuskan pengganti DPR.
Pengganti DPR nanti kita serahkan hasil Munaslub.
Maka kami mohon kepada teman-teman DPP agar supaya memprioritaskan desakan aspirasi dari daerah.
Anda nilai prosesnya selama ini lamban.
Kalau menunggu nanti keputusan Partai Golkar sesuai dengan apa yang dikatakan Pak Gandung tadi.
Saya kira pertama saya kira DPR itu bukan milik Partai Golkar gitu. Itu.
DPR ini adalah lembaga perwakilan rakyat, lembaga tinggi negara, dan milik seluruh bangsa ini gitu.
Tidak bisa kemudian apa yang terjadi di DPR itu ditentukan oleh suara dari Partai Golkar.
Seperti mereka sedang menentukan siapa ketua umum menggantikan Pak Setia Novanto.
Jadi saya kira perspektif ini yang tidak boleh dipelihara lama, termasuk oleh Golkar sendiri.
Yang memang terkesan bermain-main dengan proses yang.
Harus dilakukan oleh DPR pasca penahanan Pak Setia Novanto gitu ya.
Dan saya kira sudah sejak awal kita mendesak supaya MKD tidak harus bergantung pada proses yang terjadi di Partai Golkar untuk kemudian menentukan langkah.
Dia ini lembaga tinggi negara dan tidak ada urusannya untuk kemudian bergantung pada partai gitu ya.
Kalau menunggu proses hukum kan lebih fair dong.
Karena selama ini MKD.
Mkd itu punya hukum sendiri.
Punya tata beracara sendiri.
Jadi dia kemudian bisa melakukan sesuatu tanpa harus tergantung pada proses di luar DPR atau proses di lembaga lain gitu ya.
Dan saya kira itu yang tidak pernah muncul, inisiatif itu yang tidak pernah muncul di DPR.
Dan kembali tadi kita sebutkan bahwa memang DPR ini saya kira kalau bicara soal marwah itu sesungguhnya sudah tidak pantas lagi untuk kita katakan bahwa lembaga ini masih punya marwah.
Mungkin salah satu hal yang membuat kita percaya DPR ini tidak perlu diganggu sejauh ini karena kita tahu bahwa di dalamnya masih berisi manusia-manusia gitu ya.
Jadi bahwa karena mereka manusia aja kita kemudian menghormati lembaga itu.
Tapi saya kira apa yang mereka tunjukkan selama ini untuk menunjukkan bahwa lembaga ini lembaga terhormat, lembaga ini menjadi yang terdepan untuk menjaga harkat dan martabatnya.
Saya kira itu sebenarnya sudah hilang dan tidak muncul.
Kita bicara skenario sebelum ditutup oleh Kang Asep nanti dalam perspektif hukum.
Ada dua skenario.
Bagaimana skenario apa sebaiknya dilakukan jika tadi informasi dari Anda benar bahwa Novanto telah mengundurkan diri?
Itu apa yang harus dilakukan oleh mekanisme di DPR.
Yang kedua, jika berita itu hoax atau bohong, apa yang juga harus dilakukan untuk mengakselerasi sehingga tadi Anda katakan ini nggak boleh bergantung sama Golkar dong.
Ini proses harus cepat supaya kita juga punya ketua DPR yang definitif gitu.
Pertama, kalau berita tadi itu ada surat pengunduran diri yang dikirimkan dari Pak Setia Novanto.
Saya kira kemudian langsung ke pimpinan untuk kemudian diproses di Bamus dan dibawa ke paripurna untuk ditetapkan gitu ya.
Lalu kemudian meminta Partai Golkar untuk mengirimkan nama pengganti dari Pak Setia Novanto.
Jadi sederhana itu.
Tapi kalau kemudian berita itu tidak benar, saya kira tetap harus ada desakan kepada MKD untuk melakukan sesuatu.
Desakan itu sebenarnya bukan semata mata supaya ada proses penggantian cepat terhadap pimpinan DPR.
Tapi untuk memastikan DPR ini sebenarnya punya sensitivitas terhadap pelanggaran etis dari anggotanya atau dari pimpinan.
Itu yang tidak kelihatan dan semuanya kemudian bicara tentang kursi kekuasaan tanpa kemudian peduli bahwa DPR ini harus diisi oleh orang-orang yang berintegritas.
Dan orang-orang yang jelas menunjukkan perilaku tidak berintegritas itu harus disingkirkan segera gitu ya.
Kang Asep untuk menutup perbincangan kita kali ini.
Saya berharap hakim untuk pada jadwal sidang 13 dan 14, katakanlah yang dikhawatirkan oleh Bosan Budi misalkan dimajukan 11 atau
Bukan kata saya, ada kata siapa pun.
ya kata kata siapa pun
Nggak usah takut.
KPK kan gampang. Tetapkan.
Ada pakai tersangka lagi, selesai kok.
Kan tidak untuk tersangka.
Boleh aja tersangka berkali tetapkan sebagai tersangka.
Kalau dia main akal-akalan.
Nah, ngapain kita nggak menakal-akalan?
Berarti gini Kang ya.
Berarti hari Sabtu depan atau minggu depan kita akan duduk lagi kembali di sini untuk melihat apa yang terjadi minggu depan.
Oh, minggu depan udah selesai karena kan Rebo Kemis sudah sidang.
Kita lihat.
Itu kan prediksi Anda.
Kalau ada manuver-manuver lain yang di luar prediksi kita bisa jadi.
Kalau nekat silahkan saja gitu kan.
Kita lihat nanti perkembangannya. Terima kasih Bapak-bapak atas perbincangannya malam hari ini.